Perekonomian Indonesia berkembang dengan pesat.
Industri jasa keuangan dan perbankan merupakan salah satu sektor yang berperan mendukung pertumbuhan ekonomi Indonesia.
Perbankan berperan strategis sebagai lembaga intermediasi dalam perekonomian Indonesia.
Perbankan menerima dana dari masyarakat dan selanjutnya menyalurkan kepada pihak yang membutuhkan.
Sejalan dengan ekonomi Indonesia yang terus berkembang, perbankan membutuhkan sarana informasi perkreditan yang andal.
Guna memitigasi risiko, terutama risiko dalam menyalurkan dana.
Memenuhi kebutuhan tersebut, dari masa ke masa, Bank Indonesia mengembangkan sistem informasi perkreditan yang berkualitas.
Dengan didukung teknologi yang ada serta mengacu standar internasional.
Pelaporan dan pertukaran data debitur masih dilakukan secara manual.
Namun demikian, pelaporan dengan cara manual ini menjadi dasar pengembangan informasi perkreditan pada periode berikutnya.
sejarah mencatat pengelolaan informasi perkreditan dirintis sejak seribu sembilan ratus enam puluh sembilan dengan tujuan pengawasan perbankan terutama bidang perkreditan
pengelolaan informasi perkreditan dirintis sejak seribu sembilan ratus enam puluh sembilan dengan tujuan pengawasan perbankan terutama bidang perkreditan
Pengembangan pengelolaan informasi perkreditan diawali dengan kewajiban perbankan menyampaikan laporan daftar debitur berkala.
Laporan daftar kredit macet, hingga dibentuknya Credit Information Center.
Pengelolaan informasi perkreditan di Indonesia oleh Bank Indonesia senantiasa mengalami proses penyempurnaan secara berkelanjutan.
Mulai dari mekanisme pelaporan, cakupan pelaporan, hingga pemanfaatan teknologi.

Selama 2 dekade, pengelolaan informasi perkreditan di Indonesia berjalan seiring dengan perkembangan ekonomi dan teknologi terkini.
Pada periode 1976 sampai 1998, perubahan dan penyempurnaan terutama dilakukan pada mekanisme pelaporan dan cara memperoleh informasi debitur.
Dari semula bersifat manual menjadi komputerisasi, kemudian.
Berkembang menjadi elektronis atau online. Pada
Untuk pertama kalinya, Bank Indonesia memperkenalkan istilah sistem informasi debitur.
Pada tahap awal, sistem aplikasi yang digunakan masih berupa pengembangan dari sistem lama.
Yang disebut Sistem Informasi Penyediaan Dana.
Nah.
Pada kurun waktu yang sama, Bank Indonesia menetapkan pengembangan Biro Informasi Kredit.
Sebagai salah satu program strategis pembangunan pilar kelima arsitektur perbankan Indonesia.
Yaitu dalam rangka mengembangkan infrastruktur pendukung perbankan.
Pada 2006, Bank Indonesia meresmikan pendirian Biro Informasi Kredit.
Pengembangan World Class Credit Bureau meliputi antara lain.
Pertama, penyajian informasi debitur individual dengan cakupan data rekam selama 24 bulan.
Kedua, pelaporan dan permintaan informasi debitur dilakukan secara online dan real time berbasis web.
Dan terakhir, perluasan cakupan pelapor dan threshold pelaporan mulai dari Rp1 ke atas.
Belajar dari pengalaman negara lain dan mengacu pada General Principles for Credit Reporting yang disusun Bank Dunia.
Bank Indonesia bercita-cita mengembangkan industri biro kredit yang mengelola data perkreditan secara komprehensif.
Bernilai tambah, dan mampu melayani masyarakat dengan baik.
Informasi perkreditan yang kian meningkat,
Bank Indonesia pun merespon dengan menerapkan Dual Credit Reporting System.
Melalui penerbitan ketentuan tentang pembentukan Lembaga Pengelola Informasi Perkreditan pada 2017.
Transformasi pengelolaan informasi perkreditan nasional berhasil memberikan kontribusi.
Terhadap peningkatan rating Ease of Doing Business Indonesia aspek Getting Credit.
Kurun waktu 2014-2017 merupakan
Periode penguatan kualitas data dan kerjasama antar lembaga.
Bank Indonesia juga berupaya untuk terus melakukan proses data quality assurance sesuai standar internasional.
Agar kualitas data SID tetap lengkap, akurat, kini dan utuh.
Pada periode ini, Bank Indonesia dan Otoritas Jasa Keuangan berkoordinasi untuk membentuk Sistem Layanan Informasi Keuangan atau SLIK.
dan mengembangkan sistem layanan informasi keuangan yang berkualitas data dan kerjasama antar lembaga
bank indonesia juga berupaya untuk terus melakukan proses data quality assurance sesuai standar internasional
Indonesia sampai dengan akhir pengelolaan SID tidak berhenti berinovasi.
Demi tercapainya sistem informasi perkreditan yang andal dan berstandar internasional.
Sistem informasi debitur adalah salah satu karya terbaik Bank Indonesia demi kemajuan bangsa.
Karena Bank Indonesia hadir di setiap makna Indonesia.